Sama tamu, kenapa sampai dua kali pestanya dibatalin? Udah gitu sekarang nggak pakai pesta, cuma dibikin iklan gede-gede di koran. Kok bisa begitu? Kenapa harus malu? Biarkan saja, ini kan urusan kita.
Dan juga tidak harus semua teman Aksan.
Jadi kamu masih aja nggak mau ngaku? Aksan, jelas-jelas ibu dengar kamu hampir saja membocorkan rahasia keluarga kita.
San, kamu itu kan udah dewasa. Mestinya kamu bisa ngelihat gelagatnya.
Aida. Dia kan udah punya tunangan, tapi masih aja ganjen.

Kan temannya, harusnya kan kamu tahu. Di mana? Aida pernah.
Dia tinggalnya nggak jauh dari sini kok, Pa. Da! Ini Da, catat-catatin, Da. Yang mana anaknya?
Papa sebenarnya ngapain sih kita ke sini? Papa mau gampar dia.
Papa mau kasih pelajaran.
Hah? Pa, jangan dong, Pa.
Kamu jangan ikut campur.
Kamu tunggu di sini ya.
Tapi Pa.
Sudah, turuti apa kata Papa. Hati-hati dong, ah.
Tunggu.
Lila, itu tadi Lila.
Ya Allah, sudah hampir 20 tahun aku tidak bertemu dengan dia.
Jadi sekarang dia tinggal di Jakarta.
Bisa-bisanya aku ketemu dia di tempat itu tadi.
Lila pasti tinggal di dekat toko milik gadis yang bertunangan sama Riza itu.
Kok tiba-tiba kayak orang ketakutan gitu?
Gak apa-apa kok. Papa cuma ingat ini. Papa harus meeting.
Sayang, nanti lain kali aja kita ke rumahnya.
Itu tadi benar-benar Mas Umar.
Tapi kenapa Mas Umar langsung kabur begitu melihat aku?
Mas Umar pasti sengaja menghindari aku.
Foto nggak penting, Pak.
Ibu-ibu PKK waktu arisan dulu di kampung.
Oh iya, Ibu tadi bikin pisang goreng di dapur.
Sama kopi kesukaan Bapak.
Udah Ibu siapkan di meja makan.
Nggak usah, nggak usah. Biar Bapak sendiri.
Nanti kalau dingin nggak enak ya, Pak.
Ya Allah, aku sudah membohongi Mas Firman.
Tapi Mas Firman gak boleh lihat foto Mas Umar ini.
Sampai sekarang Mas Firman tidak tahu bagaimana wajah Mas Umar.
Aku nggak mau Mas Firman salah paham.
Kalau melihat aku menyimpan foto ini.
Aku menyimpannya hanya untuk berjaga-jaga.
Suatu saat nanti.
Aku harus menunjukkan pada Aida.
Seperti apa wajah ayah kandungnya yang sebenarnya.
Kontrak kerjanya, Bu. Ibu hanya harus tanda tangan.
Oma, Oma, pokoknya Oma harus batalin pertunangan ini, Oma.
Tidak bisa, Reza.
Tidak bisa.

kenapa sampai dia yang ditanya
kenapa sampai dia yang ditanya
Kenapa sampai dua kali pestanya dibatalin?
Udah gitu sekarang nggak pakai pesta.
Kok bisa begitu?
Kenapa harus malu?
Biarkan saja, ini kan urusan kita.
Dan juga tidak harus semua teman Oma diundang.
Klien Oma sudah tahu.
Kalau anak-anak sekarang ini paling susah diatur.
Makanya susah membuat pesta pertunangan.
Aku udah gak kuat ngadepin Aida.
Dan aku juga udah gak kuat ngadepin hubungannya dia.
Aneh sama cowok yang bernama Aksan itu.
Itu semua sudah dianggap selesai sama Mama.
Bikin pusing kepala Oma saja kamu.
Kak Riza, udahlah.
Nanti malah darah tinggi Oma tuh kumat lagi.
Udah deh, salahin aja Riza terus.
Ibu, maaf tanda tangannya.
Nanti dulu, Nena.
Kepala saya sedang pusing.
Sekarang tolong bikinkan dulu teh manis, ya.
Teh manis, Bu.
Biar Tanya suruh Bibi bikinin ya, Oma.
Gak usah tanya.
Nena itu dulu menjadi pembantu Oma.
Sudah belasan tahun.
Jadi dia paling tahu teh kesukaan Oma.
sudah belasan tahun
Tolong Nena ya.
sudah belasan tahun
jadi dia paling tahu teh kesukaan oma
Bye.
Aduh.
Abang.
jadi dia paling tahu teh kesukaan oma
Ini.
sudah belasan tahun
Kamu.
Itu kan adik.
Bisa aja.
Kenapa sih kamu ini?
Nadia kesel ya?
Aku jauh-jauh datang ke rumah ini untuk minta tanda tangan dokumen penting.
Tapi Bu Laras malah suruh aku bikinin teh manis.
Makin hari rasanya dia nggak pernah ngehargain aku.
Cuman babu aja aku di mata dia, Bang.
Suatu hari nanti akan aku balas semua perbuatannya.
Dari dulu kamu itu cuma omong doang.
Saya mau balas dendam sama Nenek Laras.
Pernah kamu lakukan itu?
Sebenarnya kamu punya niat enggak sih?
Abang sendiri juga katanya mau bantuin aku.
Ya justru Abang datang sini.
Abang mau bantuin kamu.
Nah, ini masih ada dalam rencana Abang.
Nanti abang kasih tahu ke kamu.
Untuk menyempurnakan rencana ini.
Apa pun.
Uang.
kenapa kamu selalu ngeluk
Proposalnya.
Semuanya sudah saya siapkan.
Saya hanya harus mencari.
Fax, nanti saya langsung fax ke kantor Ibu. Gimana, Bu?
Kalau gitu saya cari Warto sekarang nih, Bu.
Baik, Bu. Sekarang ya, Bu.
Terima kasih, Bu.
Kamu itu kalau melihat foto bayi itu.
Pasti nangis lagi, mewek lagi.
Sementara kamu nyuruh aku ini untuk berpikir.
Gimana sih kamu ini?
Aku udah ngorbanin segala.
Aku harus kehilangan anakku.
Tapi Bu Laras tetap aja nganggap aku sebagai babunya.
Kita harus bisa menghancurkan mereka.
Udah, abang pergi dulu ya.